Ayah angkat saya, Andi Baso Amir, adalah mantan Bupati Bone tahun 1967 sampai tahun 19.
Beliau adik kandung mantan Panglima Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Almarhum Jenderal TNI Purnawirawan Muhammad Yusuf.
Ayah saya dengan ayah angkat saya bersumpah untuk menjadi saudara sampai akhir hayatnya.
Kecintaan kedua orang.
Tua angkat saya kepada saya sangat berbekas pada diri saya sampai dengan hari ini.
Bahkan uang pertama masuk kuliah S2 saya di Prasetiya Mulia.
Dibayar oleh kakak angkat saya, Haji Anata Amir, yang juga hadir di persidangan ini.
Saya seperti orang yang tidak tahu berterima kasih.
Apabila saya tidak menghargai agama dan kitab suci orang.
Tua. Dan
Saya sangat sedih.
Saya dituduh menista agama Islam.
Karena tuduhan itu sama saja dengan mengatakan saya menista orang tua angkat.
Dan saudara-saudara angkat saya sendiri.
Dan juga sangat sayang kepada saya.
Itu sebabnya ketika ibu angkat saya meninggal.
Saya ikut seperti anak kandung.
Mengantar dan mengangkat keranda beliau.
Dari ambulan sampai ke pinggir liang lahat.
Tempat peristirahatan terakhirnya di Taman Pemakaman Umum.
Sampai sekarang saya rutin berziarah ke makam ibu angkat di Karet Bivak.
Bahkan saya tidak mengenakan sepatu atau sendal saat berziarah untuk menghargai keyakinan dan tradisi orang tua dan saudara angkat saya itu.
Yang membuat saya juga selalu mengingat almarhumah.
Adalah peristiwa pada saat saya maju sebagai calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Walaupun ibu angkat saya sedang sakit berat.
Dan perjalanan ke rumah sakit.
Dengan menggunakan mobil kakak.
Ibu angkat saya sengaja meminta.
Mendatangi tempat pemungutan suara.
Untuk memilih saya.
Padahal kondisinya sudah begitu kritis.
Dari tempat pemungutan suara.
Barulah beliau langsung.
Menuju ke rumah sakit.
Untuk perawatan lebih lanjut di ICU.
Sudah dirawat selama 6 hari.
Ibu berdoa dan berkata pada saya,
Dan masih terus saya ingat.
Saya tidak rela mati.
Sebelum kamu menjadi gubernur.
Karena
Jadilah gubernur yang melayani rakyat kecil.
Ternyata Tuhan mengabulkan doa.
Beliau berpulang tanggal 16 Oktober 2014.
Setelah ada kepastian.
Dan saya juga sudah dipastikan menjadi gubernur.
Menggantikan Bapak Jokowi.
Pesan dari ibu angkat.
selalu saya camkan
dalam menjalankan tugas saya
sebagai gubernur dki jakarta
namda saya tersoal
saya tersbawakan untuk meminjamkan kekuatan

saya tetapkan gesturingmu
agar menjaga kekuatan ter homosexual
ketika terwei ketua dilakukan
saya bertemu dengan empat orang setelah itu
namun dia melepaskan kekuatan
Muliakan.
Jadi pejabat.
Secara pribadi.
Sering menyumbang untuk pembangunan masjid di Belitung Timur.
Dan kebiasaan ini tetap saya teruskan saat saya menjadi sebagai anggota.
DPRD tingkat 2 Belitung Timur, dan kemudian sebagai Bupati Belitung Timur.
Saya sudah menerapkan banyak program membangun masjid, musola, dan surau.
Dan bahkan merencanakan membangun pesantren dengan beberapa kiai dari Jawa Timur.
Saya pun menyisihkan penghasilan saya sejak menjadi pejabat publik.
Termasuk menyerahkan hewan kurban atau bantuan daging di Hari Raya Idul Fitri dan Idul Adha.
Saya juga mengeluarkan kebijakan-kebijakan, termasuk untuk menggaji guru-guru mengaji.
Dan menghajikan.
Penjaga masjid, musola, marbot atau muazin, dan penjaga kubur, makam.
Hal-hal yang telah saya lakukan di Belitung Timur saat menjabat sebagai bupati.
Saya teruskan ketika tidak menjadi bupati lagi.
Sampai menjadi anggota DPR RI daerah pemilihan Bangka Belitung.
Sebagai wakil gubernur dan juga sebagai gubernur DKI Jakarta.
Saat ini pun tetap saya lakukan.